jelang berakhirnya putaran pertama liga satu musim dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Persebaya Surabaya menelan dua kali kekalahan beruntun.
Merespons hasil negatif tersebut,
Senin sore Bajul Ijo menggelar latihan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelatih Persebaya Surabaya Joseph Gombau pada latihan kali ini.
Menitik beratkan kepada fisik para anak asuhannya.
Hingga saat ini Joseph Gombau masih enggan untuk berkomentar.
Terkait bakal ada sejumlah anak asuhnya yang saat ini akan diganti.
Joseph Gombau mengaku ingin berkonsentrasi memperbaiki kesalahan-kesalahan kecil.
Yang menyebabkan kekalahan dua kali berturut-turut.
Saat Persebaya menjamu Persib dan Bali United.
Pihak manajemen Persebaya Surabaya sebelumnya menyebut.
Akan ada perombakan skuad di putaran kedua nanti.
Dan segera mengumumkan sejumlah pemainnya yang akan diganti.
Setelah pertandingan putaran pertama terakhir melawan Persik Kediri.
Yang akan digelar pada 27 Oktober mendatang.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.